Pak, kalian ngapain di sini?
Kakak tadi nggak sengaja nabrak Raya.
Gue gak mau lanjutin pertarungan ini.
Lu denger kan? Polisi udah masuk ke sini.
Gue gak mau nambah masalah.
Pak, Pak, tuh Pak Imran, Pak.
Pak, lepasin saya, Pak.
Dia pengecut, Pak. Dia pukulin teman saya.
Nanti semuanya bisa dijelaskan di kantor.
Alhamdulillah, aku ke bengkel lah.
Mereka masih ngejar gak ya?
Kayaknya masih deh, Yan. Gimana nih?
Gini aja kita mencar deh.
Lu ke kanan, gua ke kiri.
Kita ketemuan di rumah lu.
Kita mencar juga nggak?
Kalau kita mencari yang ada nanti bahaya.
Sekarang kita kejar salah satu dari mereka aja.
Kalau gitu kita kejar sih Ian.
Karena dia yang suka bermasalah sama geng serigala.
Pak.

Gue bawa ke rumah sakit ya.
Gak usah, Kak, gak usah.
Cuman gini doang kok lukanya.
Yaudah kalau gitu seenggaknya gue bantu bersihin lukanya ya.
Ntar gue bantu angkat dulu motor lo.
Ayo, duduk, duduk, duduk, duduk.
Tunggu bentar ya.
Ambil kotak obat dulu.
Gue ingin lihat pertarungan Boy dan Mondi.
Tapi gue juga gak mungkin ngebiarin cewek ini.
Tapi malah pergi gitu aja.
Semoga gue masih sempet ngeliat Boy dan Mondi.
Setelah gue ngurusin cewek ini.
Beneran gak apa-apa?